Baleg DPR, Badan Legislatif DPR menunda rapat pleno pengambilan keputusan tingkat 1 RUU TPKS yang semula ditargetkan pada hari ini.
Penundaan disebabkan alasan teknis redaksional belum tuntas dilakukan oleh tim sinkronisasi dan tim perumus DPR.
Rapat pleno pengambilan keputusan tingkat 1 akan digelar Rabu besok untuk dibawa ke rapat paripurna sebelum reses DPR 15 April yang akan datang.
Ketua Panja RUU TPKS Willy Aditya meyakini rapat intensif yang telah digelar satu pekan berturut-turut ini menghasilkan undang-undang.
Yang melindungi korban dari 9 jenis kekerasan seksual secara komprehensif.
Bahas apa yang tidak dimasukkan di Undang-Undang ITE dan di Undang-Undang Pornografi.
Itu juga alasan kita kenapa tidak memasukkan aborsi dan pemerkosaan, biar tidak terjadi tumpang tindih.
Tapi kalau teman-teman nanti baca, insya Allah.
Hari ini kalau selesai saya edarkan pada teman-teman. Jenis kekerasan seksual yang kita atur itu kan 9.
Tetapi ada jenis kekerasan seksual lainnya, kami bahasakan semua, itu kita masukkan sebagai bentuk.
Ini jenis kekerasan seksual, tapi kami tidak atur di undang-undang TPKS ini, tapi dia masuk jenis KS.
Jadi ini sebuah pendekatan yang sangat komprehensif.